Pak, Pak Haji, Beh, saya pamit dulu ya.
Mau ke pangkalan lagi, Tis?
Makasih ya, Tis.
Tinggal satu, Im.
Iya, emang lu mau habisin semua?
Kalau mules udahan aja.
Kenapa sih lo dari tadi?
Gara-gara mangga asem.
Buka kamar mandi ya.
Masih dikunci kali Min pintunya.
Mas.
Kata Mbak Ratna, dia udah pernah bikinin baju perempuan buat anak-anak.
Oh, seperti itu.
Uyoy mau bikinin baju buat Alia nari, Mak.
Si Alia masih les nari?
Saya juga dulu les nari, Mak.
Aku. Bulat. Iya. Gua bilang juga apa? Kalau udah nggak kuat, udahan aja.
Itu kata-kata gue ke Mimin. Kan gue juga omongin ke lo.
Ya makanya, kalau lo mules, gua bilang nyerah aja. Makanya. Udah, Jak, gak usah diulang-ulang. Itu tadi udah.
Mau ke mana? Udah, Jak, gue mules, Jak. Ah, nanya mulu. Kalau kesel? Iya, Jak.
Kesel sama mangganya. Kesel gara-gara lu. Aduh, aduh, aduh. Aduh. Mau turun?
Tuh. Tinggal dua, Im. Iya. Lu beh. Lanjut atuh. Emang lu pada masih mau?
Perut saya mules, saya mau pulang ke rumah.
Pak, Pak Haji.
Beh, saya pamit dulu ya.
Mau ke pangkalan lagi, Tis?
Makasih ya, Tis.
Tinggal satu, Im.
Iya, emang lu mau habisin semua?
Lu simpen-simpen buat apaan?
Be, masih ada mangganya.
Nelpon Bang Ojak, Mak.
Jak, Jak, Jak, kenapa lu?
Dia ada satu.
Tapi mules terus pulang. Ayo, Mas. Ayo. Itu anak saya, Mas. Saya.

Motor saya ini.
terima kasih ey estried ini bisa
Eh, Bang Ojak, tunggu.
Bentar doang. Kagak bisa. Udah lu telepon aja no.
Si Tisna kalau kagak si Pur.
Elah.
Helmnya bau nih, cuci dong.
Cium aja sendiri.
Udah lama, Tis?
Udah dapat penumpang?
Rezekinya buat gue dulu.
Gak mau ah.
Ojak, helmnya kebesaran.
Besok dibeliin yang baru.
Ini bau.
Helm itu buat dipakai, bukan.

kan banyak itu shay
Naik.
rada vilainya tuh
helm itu buat dipake bukan buat dicium
Sampai jumpa.